Kita beralih ke informasi kuliner.
Jika Anda bosan dengan rasa nasi goreng yang itu-itu saja,
Ini saatnya merasakan nasi goreng yang berinovasi.
Sebuah resto menawarkan perpaduan antara gurihnya nasi goreng dengan segarnya kelapa muda.
Siapa yang tahan dengan godaan kelapa muda segar?
Apalagi berpadu dengan es krim dingin dan aneka topping.
Namun bagaimana jika nasi goreng yang dipadukan dengan kelapa muda?
Prosesnya sama dengan membuat nasi goreng pada umumnya.
Siapkan bumbunya seperti pasta ebi, kecap asin, saus tiram, garam, kaldu ayam,
Merica, bawang daun, dan potongan nanas.
Tumis bumbu pasta, Ebi.
Kemudian masukkan nasi serta bumbu-bumbu lainnya.
Dan terakhir, kita masukkan potongan nanas.
Aduk hingga merata dan matang.
Nah, ini nih yang membedakan.
Penyajiannya menggunakan batok kelapa yang masih ada daging kelapa mudanya.
Sebagai penghias, saya menaburkan bawang daun dan potongan nanas.
Paduan cita rasa khas dengan tampilan yang unik.
Memberikan sensasi kenikmatan.

Menikmati kuliner seperti ini.
Karena harus memadukan lembutnya daging kelapa muda dengan gurihnya nasi goreng.
Menu nasi goreng kelapa ini dibanderol dengan harga Rp37.500.
Keunikan menu ini pun menarik perhatian pengunjung yang penasaran untuk mencobanya.
Soalnya penasaran aja, biasanya kan kalau kelapa itu identik sama minuman gitu ya, kayak es teler.
Tapi ini kok dijadiin makanan nasi goreng.
Ternyata setelah dicobain enak juga kok rasanya.
Pemilik tempat makan yang berlokasi di kawasan Jalan Cihampelas ini
Mengawali bisnis kulinernya dengan membuat dessert atau hidangan penutup yang serba menggunakan kelapa.
Jadi sebenarnya mangkok manis ini kan sebelumnya sudah terkenal dengan dessert dalam batok kelapa.
Nah, kita kan menampilkan sesuatu yang lain yang unik juga, tapi juga rasanya enak.
Akhirnya kita buat nasi goreng dengan isian seafood di dalam batok kelapa.
Jadi rasanya lebih ke gurih, terus ada rasa asin dari seafoodnya dan segala macam, jadi enak banget ya rasanya.
Selain rasanya yang lezat, kelapa sendiri dikenal memiliki banyak manfaat dan kandungan gizi.
Dian Permatasari, Bandung.